Untuk itu anak-anakku, mari kita jaga kebersihan dan ketertiban ya. Ke depan jangan lagi nanti kita.
Parkir motor di pinggir jalan, di trotoar, dapat mengganggu pengguna jalan, di jalur sepeda, hingga mengganggu.
Ada. Nanti kita carikan tempat yang baik. Anak-anakku, jangan lagi nanti saya dilakukan di
Nanti kita akan carikan tempat yang baik. Umpamanya bisa saja di Monas, di Plaza Senayan yang baik.
Situ tempatnya luas, adik-adik bisa mau fashion week di situ, bisa bersilaturahmi bisa. Atau ada usulan.
Dari DPRD di tim juga boleh, nanti juga bisa. Atau mungkin di Senayan yang luas juga bisa. Atau nanti
Di depan Sarinah itu, di pelataran Sarinah yang sekarang sudah semakin keren juga boleh.